Profesionalisme Badan Usaha Milik Negara BUMN.
Tengah mendapat sorotan publik.
Terlebih sejak KPK menetapkan sejumlah pejabat BUMN.
Terlibat kasus suap dan korupsi.
Terakhir, KPK menetapkan Direktur Utama PT PLN.
Sofyan Basir sebagai tersangka kasus suap.
Proyek PLTU Riau I.
KPK menetapkan Direktur Utama PLN Sofian Basir.
Sebagai tersangka kasus dugaan suap proyek PLTU Riau I.
Sofyan ditetapkan sebagai tersangka karena diduga
Membantu Eni Saragih mendapatkan suap dari pengusaha.
KPK menemukan bukti permulaan yang cukup.
Tentang dugaan keterlibatan pihak lain.
Dalam dugaan tindak pidana korupsi.
Terkait dengan pembangunan PLTU 1 Riau 1.
Sehingga poin berikutnya kami sampaikan bahwa.
KPK kemudian meningkatkan perkara.
Ini ke tahap penyidikan.
Dengan tersangka SFB, Direktur Utama PT PLN.
Tersangka diduga bersama-sama.
Atau membantu Eni Maulani Saragih.
Selaku anggota DPR RI.
Dan kawan-kawan menerima hadiah atau janji.
Dari Johannes Budi Koco.
Sebelumnya, KPK menetapkan empat tersangka.
dalam operasi penyidikan
Dalam operasi tangkap tangan kasus suap PT Krakatau Steel.
Salah satu tersangka adalah Direktur PT Krakatau Steel.
Dalam operasi tangkap tangan 22 Maret lalu.
Di Serpong, Tangerang Selatan.
KPK menyita barang bukti uang tunai 20 juta rupiah.
Dalam tangkap tangan ini.
KPK mengamankan 6 orang di Jakarta.
Tangerang Selatan, Banten.
Yaitu pertama WNU.
Yang bersangkutan adalah Direktur Teknologi.
Dan produksi PT Krakatau Steel Persero.
Kemudian yang kedua ada HTO.
Yang ketiga HES.
Dan facilities PT Krakatau Steel.
Berikutnya adalah AMU swasta.
KSU, swasta, dan supir.
Seorang supir HTO.
Sudah banyak pejabat BUMN yang terseret kasus korupsi.
Berdasarkan data KPK,
Jumlah perkara korupsi yang melibatkan BUMN dan BUMD.
mencapai sebelas kasus pada tahun dua ribu enam belas
Dan 13 kasus di 2017.
sementara pada tahun dua ribu delapan belas
Terdapat 5 kasus korupsi yang melibatkan BUMN dan BUMD.
Ditetapkannya Direktur PLN nonaktif.
Sofian Basir sebagai tersangka kasus suap PLTU Riau I.
Menambah deretan pejabat BUMN yang terjerat kasus korupsi.
Sebelum Sofian Basir.
Sejumlah pejabat BUMN berada di pusaran kasus korupsi.
Berikut data dari tim Litbang CNN Indonesia.
Kami ambil data dari kurun 2015 hingga 2019.
Yang pertama, mantan Direktur Utama PT Pelindo II,
Jelino menjadi tersangka dalam kasus dugaan tindak korupsi.
Pengadaan Key Container Crane.
RJ Lino ditetapkan sebagai tersangka pada tahun 2000.
Selanjutnya mantan Direktur Utama Garuda Indonesia.
Emirsyah Satar ditetapkan menjadi tersangka oleh KPK Januari 2017.
Emirsyah terjerat kasus dugaan suap pengadaan mesin pesawat Airbus Garuda Indonesia.
Dari perusahaan Inggris Rolls Royce.
Berikutnya, mantan Direktur Utama PT PAL Indonesia.
Firmansyah Arifin didakwa atas kasus gratifikasi pengadaan kapal perang.
Untuk pemerintah Filipina.
Berikutnya Budi Cahyono menjadi tersangka dugaan korupsi agen asuransi fiktif.
Budi ditetapkan menjadi tersangka oleh KPK Desember 2000.
Kemudian mantan Direktur Teknologi dan Produksi PT Krakatau Steel.
Wisnu Kuncoro terjaring OTT dalam kasus suap proyek pengadaan barang dan jasa di Krakatau Steel.
Wisnu menjadi tersangka Maret 2019 lalu.
Badan usaha milik negara menjadi sorotan diduga budaya korupsi dan suap mengakar.
Dan seolah menjadi hal yang biasa.
Tidak cuma itu, PPATK selama ini juga memantau ada ratusan menduga.
Ada laporan transaksi keuangan yang mencurigakan yang kemudian dilakukan oleh pegawai

Menjadi tumpuan pemerintahan Jokowi sekarang.
Bagaimana memastikan agar kinerja bersih dari korupsi?
Kita bahas malam ini bersama Donald Faris, Koordinator Divisi Korupsi Politik ICW.
Terima kasih sudah hadir.
Nggak pernah habis membahas soal korupsi.
Kita sudah beberapa kali bolak-balik diskusi ya, setiap ada yang ketangkap OTT kita bahas.
Tapi nggak pernah jera. Apakah betul seperti yang saya sampaikan ini sudah terlalu lama mengakar, sulit diberantas?
Kalau kita bicara sektor BUMN.
Saya setuju dengan terminologi bahwa kita mulai dengan sebuah konklusi.
Ini adalah persoalan klasik.
Mulai dari zaman Orde Baru sampai dengan sekarang, BUMN itu sering digunakan sebagai istilah sapi perahan di sektor-sektor politik.
Apalagi kemudian sekarang penyertaan negara, penyertaan modal negara sejak tahun 2014 sampai sekarang.
Itu jauh naik berkali lipat kepada sektor sektor BUMN kita.

Ajaibnya, Putri, ketika BUMN semakin banyak diinjeksi oleh modal negara,
Tapi justru yang terjadi belakangan beberapa hari yang lalu terjadi debat dan persoalan soal neraca laporan keuangan dari salah satu BUMN.
Garuda Indonesia yang kemudian persoalan kemudian hari.
Ini membuktikan sebuah persoalan laten di tubuh BUMN kita bahwa memang ada persoalan yang paling fundamental.
Nanti kita akan bahas di mana saja letak persoalan itu.
Tapi konklusinya memang.
Dari data, dari jumlah kerugian keuangan negara yang muncul dari kasus korupsi BUMN itu menjadi sektornya menjadi sangat luas sekali.
Apalagi di tahun 2014 sampai dengan sekarang ini.
Kita ingat betul dulu ketika Pak Jokowi mencabut subsidi minyak kepada publik.
Ada lebih dari 200 triliun rupiah yang diputar.
Dan kemudian sebagian besar dari anggaran yang dulu adalah alokasi untuk.
Subsidi minyak dan gas.
Tapi kemudian dialihkan kepada sektor penyertaan modal negara di sektor BUMN.
Banyak sekali BUMN yang kemudian diberikan injeksi modal negara naik berkali-kali lipat.
Tapi kalau kita lihat tren yang terjadi.
Ada BUMN yang kemudian tetap merugi.
Defisit laporan dan neraca keuangannya dengan berbagai macam argumentasi.
Mulai dari kemudian memang disetting tidak menguntungkan.
Karena melayani sektor publik sesuai dengan mandat konstitusi.
Berbagai macam argumentasi dibangun untuk itu.
Tapi konklusi saya setuju Putri bahwa memang ini adalah persoalan laten yang terjadi di tubuh BUMN kita.
Dan lagi-lagi ini bukan persoalan baru yang sudah terjadi turun-menurun sejak Orde Baru.
Bukan tidak mungkin ini juga sudah disadari misalnya oleh Jokowi sendiri.
Tapi kenapa kemudian PMN-nya justru terus dikucurkan?
Maksudnya ini kan seperti tadi Bang Donald mengatakan.
PMN sudah keluar tapi tetap korupsi.
Kenapa tidak dibalik sekarang?
Kalau sudah tahu ada korupsi dan misalnya mengakar.
Sudah tahu kenapa itu harus dikucurkan?
Ini kembali ke teori korupsi.
Korupsi itu dalam teorinya di mana ada gula di situ ada semut.
Teori yang paling sederhana.
Nah, ini gulanya nambah, toplesnya makin banyak, gula juga makin banyak datang ke situ.
Apalagi kemudian tidak dibarengi dengan upaya untuk.
Melakukan minimalisasi potensi terjadinya fraud dan kecurangan di sektor BUMN itu.
Ada persoalan paling fundamental.
Saya melihat selalu terjadi dari irisannya antara good corporate governance dengan sektor politik.
Nah, ini terjadi percampur bauran dua sektor yang paling krusial di.
Kalau kita bicara soal aspek tata kelola BUMN kita belakangan ini.
Kalau kita lihat misalnya Putri.
soal penunjukan direktif
Soal.
Penunjukan direksi dan komisaris BUMN.
Pertanyaan yang paling fundamental bagi kita semua adalah.
Apakah itu murni untuk memilih seseorang yang profesional?
Yang punya record bagus di sektor BUMN dan kemudian naik kelas menjadi direksi di BUMN.
Plus kemudian banyak sekali data yang menunjukkan bahwa sektor-sektor ladang basah ini justru dikuasai oleh orang-orang yang terafiliasi dengan sektor politik.
Kita berikan contoh misalkan saja komisaris.
Yang menjadi fungsi pengawasan kerja direksi sesungguhnya.
Tapi apa yang terjadi?
Orang orang yang duduk di jabatan komisaris justru adalah hadiah bagi tim sukses yang sudah bekerja dalam kontestasi politik.
Bagi kursi, bagi-bagi jatah komisaris di BUMN.
Itu adalah sekali lagi persoalan laten.
Bukan hanya persoalan yang terjadi di pemilu 2014 atau 2019.
Tapi jauh ke belakang itu sudah lama terjadi.
Artinya fungsi pengawasan sama sekali tidak terjadi.
Sama sekali tidak ada.
Yang terjadi justru kan pengawas yang justru curang.
Komisaris yang terkena.
Itu artinya fungsi pengawasan itu justru tidak terjadi.
Lagi-lagi karena ini kita sulit kemudian mendapatkan sosok dan figur yang benar-benar murni profesional.
Dengan background dan track record yang mumpuni untuk menduduki jabatan strategis di BUMN.
Direksi kah atau komisaris kah?
Karena yang juga dibangun adalah afiliasi politik.
Lagi-lagi saya memberikan contoh di 2004.
Kenapa? Karena ini yang paling dekat dan paling banyak.
Ada puluhan orang-orang yang terlibat dalam politik praktis untuk mendukung capres tertentu di 2004.
Dan kemudian terpilih.
Dan yang terjadi adalah yang bersangkutan dan sejumlah koleganya menduduki jabatan-jabatan strategis di BUMN.
Kadang-kadang itu adalah hadiah sebagai kontribusi.
Jasa politik yang sudah diberikan.
Kadang-kadang juga kementerian memang sengaja untuk melakukan distribusi posisi tersebut kepada orang-orang.
Agar kemudian dalam tanda petik aman dan diam.
Tidak lagi mengkritik pemerintah.
Jadi punya dua mensi.
Ada dimensi terima kasih.
Ada kemudian dimensi secara tidak langsung kita sebut sebagai uang tutup mulut.
Agar kemudian tidak lagi berkoar di publik.
Ini lagi-lagi saya bicara dalam aspek korupsi politik.
Karena inilah kemudian menjadi salah satu penyakit laten di BUMN kita.
Ini bukan bicara soal bagaimana memilih direksi yang ideal.
Atau bagaimana kemudian memilih komisaris yang punya kemampuan mumpuni untuk melakukan pengawasan terhadap kinerja korporat, khususnya BUMN.
Tapi ini ada bicara soal afiliasi politik.
Bicara orang barangkali kalau memilih seorang bankir yang hebat.
Ada begitu ratusan dan ribuan bankir hebat di republik ini.
Tapi tidak banyak bankir hebat tersebut punya afiliasi kepada partai politik.
Punya afiliasi kepada menteri BUMN.
Beruntunglah mereka yang punya afiliasi itu.
Ini persoalan fundamental di republik ini bahwa.
Meritokrasi sistem masih menjadi sebuah ilusi.
Belum konkret diterjemahkan kepada seleksi dan penunjukan pejabat-pejabat publik dalam posisi yang strategis di republik ini.
Maka kembali ke pertanyaan Putri.
Seharusnya kalau kita bicara soal mapping persoalan di BUMN kita.
Seluruhnya sudah punya mapping.
Titik rawan, titik persoalan.
Dan sudah semua diketahui kan?
Ini bukan problem yang terjadi 2-3 hari sebelum pemilu.
Sekali lagi saya mulai dengan hipotesis tadi bahwa ini adalah problem laten yang terjadi sejak zaman Orde Baru.
BUMN sebagai salah satu sarang bagi politisi, bagi orang-orang untuk mencari uang.
Itu adalah persoalan.
Bumn sebagai sapi perah itu terminologi yang paling sering kita dengar.
Kalau dikaitkan dengan bagaimana kinerja BUMN, afiliasi politik, dan kemudian resultan dan achievement yang dihasilkan oleh BUMN itu.
Itu persoalan menurut saya.
Dan sudah juga menjadi apa ya? Sudah menjadi informasi umum bahwa BUMN akan sulit tersentuh.
Ombudsman pernah merilis, tapi saya lupa persis jumlahnya.
Berapa banyak komisaris komisaris BUMN yang terafiliasi dengan partai politik.
Atau Detik juga berkali-kali memberitakan afiliasi komisaris BUMN dengan presiden atau kemudian dengan partai politik.
Memang ada istilah dan ada anekdot orang yang akan duduk di komisaris BUMN itu adalah orang yang berkeringat.
Berkeringat dalam artian orang yang pernah membantu jasa-jasa politik ketika dalam kontestasi.
Teori itu tidak hanya berlaku untuk pusat.
Tapi juga berlaku bagi BUMD.
Orang yang terafiliasi dengan pejabat nomor satu di daerah mau provinsi atau gubernur.
Kita bisa melihat Putri, misalkan saja sejumlah BUMD di daerah.
Misalnya bank daerah.
Seperti contoh Bank Banten atau kemudian Bank Jawa Barat.
Itu ada beberapa bank yang memang punya dana yang besar.
Cukup besar kalau dibandingkan dengan portofolio bank-bank yang ada di.
Atau dikomparasikan dengan bank-bank yang ada di daerah.
Ini persoalannya adalah wajah pusat itu adalah juga wajah yang terjadi di daerah.
Ketika bisa dicek Putri, berganti gubernur, berganti kepala daerah, itu akan berganti direksi di bank BUMD daerah.
Itu adalah contoh bagaimana kinerja BUMD juga dipengaruhi oleh kontestasi politik. Dan sama sekali tidak ada yang bisa mendobrak itu sejauh ini. Karena politik bekerja, logika politik bekerja, bukan logika meritokrasi. Atau kita ambil contoh perumpamaan begini, Putri. Andaikan, ini sekali lagi.

Karena kabarnya juga ada tekanan-tekanan terhadap KPK. Nanti setelah jeda kita bahas dan kami sampaikan sekali lagi dari pihak Kementerian BUMN tidak ada yang bersedia hadir dalam acara ini. Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Kami masih membahas soal badan usaha milik negara yang akhir-akhir ini menjadi sorotan karena diduga korupsi sudah mengakar, sudah dikonfirmasi tadi oleh narasumber saya di sini Donald Faris dari Koordinator Divisi Korupsi.

Jauh di tahun 2002 atau 2003 pada waktu itu. Cukup menghebohkan itu ya? Cukup Menghebohkan pada waktu itu. Karena petinggi salah satu partai besar di Republik ini. Itu juga contoh bagaimana otoritas itu disalahgunakan. Dan memperkuat tesis di awal tadi bahwa ini adalah

Biasanya akan mengambil fee dan persentase dari kelompok-kelompok atau para importir tersebut, sekalipun itu BUMN. Bagaimana dengan BUMN yang punya otoritas untuk melakukan pengadaan misalnya? Seperti contoh pengadaan kren yang diduga melibatkan RJ Lindo. Lindo ya waktu Itu ya, RJ Lino ya. Bagaimana kemudian dengan BUMN yang punya otoritas dan kewenangan untuk pengadaan pesawat misalnya, seperti yang terjadi dengan Emirsyah Satar tadi juga sudah disampaikan di awal. Caranya
Juga salah satunya adalah bribery, suap. Jadi modusnya memang berada.
Paling dominan itu di wilayah suap. Bentuknya tentu adalah perdagangan pengaruh. Jadi dia abuse of power, penyalahgunaan.

jadi sekali berganti rezim sekali juga berganti wajah dan tampilan dari direksi dan komisaris bumd
oke baik modusnya sekarang bagaimana apakah ada perubahan
ataukah masih sama dan bagaimanapun kpk sudah berhasil mendobrak

Roda pembangunan selama 5 tahun terakhir, selama masa jabatan ini. Betul. Saya sepakat bahwa memberikan

Mengakar di BUMN. Sekuat apa KPK harus berdiri? Tetap di CNN Indonesia Prime News. Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Kami masih membahas soal korupsi di BUMN, Badan Usaha Milik Negara. Sekali lagi kami sampaikan pihak Kementerian BUMN belum ada yang bersedia hadir. Kami
Sudah mengundang tapi tidak ada yang bersedia hadir. Kalau begitu saya sekarang langsung sapa juru bicara KPK dari luar studio.
Ada Mas Febri Diansyah. Mas Febri, selamat malam. Selamat malam, Mbak Putri. Mas Febri, terima kasih sudah bergabung malam hari ini.
Mas Ferry, kita dari awal ini sudah membahas dan sudah membuat tesis awal.
Bang Donald bikin tesis bahwa korupsi ini memang sudah sejak lama.
Sudah seperti tradisi, sudah dianggap biasa modus-modusnya.
Mostly menggunakan abuse of power dengan perdagangan pengaruh.
Yang dimiliki oleh para petinggi BUMN.
Tapi benarkah sulit untuk mendobrak, benarkah sulit untuk membongkar?
Dugaan-dugaan korupsi yang terjadi di BUMN kita, Mas Febri?
Kalau dari yang pernah ditangani KPK itu kan sudah cukup banyak ya yang di BUMN.
Bahkan kami ada di satu kasus kami menetapkan korporasinya sebagai tersangka.
Artinya BUMN-nya sebagai korporasi.
Menjadi tersangka, yaitu PT NK.
Karena memang kami pandang saat itu dugaan korupsinya cukup signifikan.
Masuk ke keuangan BUMN dan pihak swasta tersebut.
Sehingga tidak bisa di recovery menjadi katakanlah kekayaan negara kembali.
Karena kalau dugaan hasil korupsi itu misalnya masuk ke kekayaan BUMN.
Tapi tidak bisa diidentifikasi itu betul-betul jadi kekayaan.
Negara itu kan jadi satu soal yang lain.
Dan KPK sudah menangani beberapa yang terakhir kemarin yang terkait dengan BUMN.
Kan kami memproses Direktur Utama PLN Persero ya.
Dan beberapa kasus yang lain juga sebelumnya.
Tapi kita harus lihat juga dari sisi yang lain.
Bahwa proses hukum terhadap petinggi petinggi BUMN ini perlu dilihat sebagai upaya.
Untuk membersihkan BUMN tersebut.
Dan tentu harapannya bisa semakin mendorong BUMN untuk mengambil sebuah kebijakan.
Yang meminimalisir ruang atau resiko resiko adanya konflik kepentingan.
Atau adanya upaya pihak-pihak lain untuk menyalahgunakan akses atau kewenangan yang ada di BUMN tersebut.
Karena ada beberapa irisan antara petinggi BUMN dengan partai politik, katakan begitu.
Apakah sulit betul?
apakah sulit betul
apakah sulit betul
Untuk membongkar korupsi di BUMN, Mas Febri, tantangannya selama ini KPK seperti apa?
Kalau bagi KPK tentu kita bicara soal tantangan proses pembuktian ya.
Yang mungkin agak butuh analisis lebih jauh kalau di korupsinya dilapis.
Melalui perbuatan pejabat-pejabat di anak perusahaan BUMN.
Karena ini juga selalu menjadi perdebatan.
Apakah direksi atau para petinggi-petinggi di anak perusahaan BUMN itu termasuk penyelenggara negara atau tidak.
Oh, masih selalu diperdebatkan soal itu ya?
Bahkan keuangan BUMN apakah termasuk keuangan negara atau tidak, itu juga selalu dipersoalkan.
Meskipun KPK sangat yakin keuangan BUMN itu masuk pada keuangan negara.
Tapi kami berharap sebenarnya justru tidak perlu terlalu banyak kasus BUMN ke depan kalau pencegahan betul-betul dilakukan di sana.
Sudahkah kira-kira pencegahan dilakukan, Mas Febri?
Ada upaya-upaya pencegahan yang dilakukan, namun kita tentu juga dalam proses kalau ada penyimpangan-penyimpangan akan melakukan penelusuran lebih lanjut.
Misalnya terkait dengan PLTU Riau I karena kami temukan ada.
Ada dugaan suap di sana, maka kami proses lebih lanjut sampai dengan saat ini.
Meskipun butuh waktu beberapa bulan ya, kalau dihitung dari operasi tangkap tangan.
Mas Feb, maraknya korupsi di BUMN juga terjadi karena minimnya pengawasan mungkin juga dari DPR misalnya.
Anda sepakat dengan itu?
Pengawasan dan korupsi itu kan sesuatu yang katakanlah kalau pengawasannya tinggi.
Maka korupsinya akan lebih rendah.
Kalau pengawasannya rendah, maka korupsinya akan tinggi.
Jadi seperti hubungannya kurang, relasinya kurang lebih seperti itu.
Tapi saya kira begini, pengawasan itu bisa berasal dari banyak pihak.
Komisaris-komisaris sebenarnya juga menjalankan fungsi pengawasan dalam batas batas tertentu.
Unit-unit yang dibentuk misalnya dalam konteks GCG.
Di internal BUMN semestinya itu juga bisa menjadi penyeimbang.
Dan juga mekanisme mekanisme lain yang lebih terbuka pada publik.
Karena keterbukaan itu kan bagian dari upaya kita membantu diri kita sendiri untuk diawasi oleh publik.
Kalau dari perspektif institusi negara atau lembaga atau BUMN.
Apakah kemudian selama ini fungsi komisaris itu menurut KPK sudah baik?
Bagaimana kalau misalnya mau menitipkan pesan-pesan untuk pencegahan gitu?
Kami bekerja sama dengan BUMN BUMN untuk upaya upaya pencegahan sebenarnya.
Kalau untuk pelaporan LHKPN, untuk kepatuhan kepatuhan LHKPN tersebut.
Di BUMN itu relatif tinggi tingkat kepatuhannya.
Tapi yang memang perlu dilihat lebih lanjut, lebih jauh adalah.
Bagaimana penyimpangan-penyimpangan yang dilakukan oleh pejabat-pejabat tinggi BUMN.
Apakah yang hanya bersifat personal atau yang bersifat katakanlah dalam sebuah proyek yang cukup besar.
Kemudian secara sistematis dilakukan korupsi di sana.
Nah, itu hal yang berbeda yang lain saya kira.
Kalau untuk komisaris mungkin butuh kajian yang lebih detail ya.
Yang perlu dilakukan.
Misalnya apakah komisaris itu.
Tepat misalnya dipegang oleh pihak pihak pejabat pejabat di eksekutif.
Yang rangkap jabatan misalnya.
Itu juga jadi satu soal yang perlu dikaji lebih lanjut.
Kalau dia menduduki jabatan lain kemudian jadi komisaris.
Itu juga pertanyaan yang cukup serius saya kira.
BUMN selama ini kan terkesan nggak akan kesentuh gitu ya.
Jadi kalau misalnya bisa sampai disentuh KPK, kemudian dipenjarakan pimpinannya.
Itu tekanannya kepada
KPK seperti apa, Mas Febri?
Kalau dikatakan tidak bisa disentuh mungkin tidak juga ya.
Karena sebelum KPK menangani BUMN, kita kan juga pernah dengar.
Kejaksaan menangani kasus kasus di BUMN.
Meskipun mungkin harus kita lihat satu persatu ya kasusnya itu.
Kalau terkait dengan
Sebenarnya semua penanganan perkara itu resikonya saya kira relatif ada ya.
Ada yang kecil.
Ada yang besar.
Dan kalaupun ada tekanan tekanan balik.
Kalaupun ada ya.
Tentu saja itu tidak boleh membuat KPK berkurang intensitas dalam penanganan kasus ini.
Mas Febri, ini sedikit keluar dari kasus BUMN ini.
Tapi saya ingin menyinggung sedikit karena ini juga menyinggung kabinet Jokowi sekarang.
Ada penggeledahan terhadap di ruang Menteri.
Apa yang dicari di situ, Mas Febri?
Ya, tadi penggeledahan kami lakukan mulai pagi sampai dengan sore ya.
Sore menjelang malam.
Ada beberapa ruangan sebenarnya yang digeledah.
Termasuk ruangan Menteri Perdagangan.
Ada ruangan biro hukum.
Dan ruangan beberapa staff yang lain.
Secara sederhana kami menduga ada bukti bukti yang relevan dengan perkara yang ada di sana.
Karena itu tadi setelah penggeledahan itu kami menyita sejumlah dokumen.
Ada puluhan dokumen yang kami sita yang terkait dengan proses proses pembentukan aturan peraturan Menteri Perdagangan.
Terkait dengan gula rafinasi.
Kemudian dokumen-dokumen lain terkait dengan perdagangan gula rafinasi tersebut.
Nah, itu yang perlu kami pelajari lebih lanjut nanti setelah penyitaan ini.
Untuk memutuskan apakah dibutuhkan klarifikasi.
Lebih lanjut misalnya terhadap pejabat-pejabat di Kementerian Perdagangan.
Atau tindakan apa yang dibutuhkan setelah ini.
Selain itu kami sita juga beberapa barang bukti elektronik tadi.
Dan itu ada hubungannya dengan kasus Bowo Sidik?
Ya, penggeledahan dilakukan dalam proses penyidikan untuk tersangka BSP.
Bsp ini anggota DPR RI yang kami bawa pada saat operasi tangkap tangan beberapa waktu yang lalu.
Terutama untuk menelusuri.
Sumber uang gratifikasi yang diduga diterima oleh BSP.
Kita tahu BSP ini kan diproses dalam dua perkara ya.
Pertama, dugaan suap.
Yang kedua, dugaan penerimaan gratifikasi.
Nah, untuk dugaan penerimaan gratifikasi yang berhubungan dengan jabatan.
Kami duga ada sejumlah pemberi di sana.
Sehingga kami perlu menelusuri lebih lanjut.
Siapa sumber uangnya, dan yang kedua terkait dengan apa.
Mas Febri, kembali soal BUMN.
Mas Febri terakhir.
Sekarang ini dari kasus-kasus yang ditangani KPK mungkin sedang dalam penyidikan, sedang masih berproses.
Ada berapa persen sih di antaranya yang melibatkan BUMN?
Kalau persentase saya kira kan harus dihitung ya.
Misalnya apakah dalam ruang lingkup dari Januari sampai saat ini.
Atau sejak KPK ada sampai saat ini.
Tapi memang cukup banyak yang berasal dari BUMN.
Meskipun dua aktor yang terbanyak yang diproses oleh KPK itu adalah di tingkat politisi.
Terutama yang DPR RI, DPRD, dan kepala daerah.
Ini yang cukup signifikan sebenarnya.
Selain aktor-aktor yang lain.
Oke, Bang Donald mungkin ada pertanyaan?
BUMN itu kan sedang menghadapi kondisi internal dan eksternal kalau bicara soal korupsi.
Internal itu bicara soal jabatan-jabatan strategis yang punya otoritas besar.
Tapi orang orang yang mengisi jabatan strategis itu katakanlah punya integritas yang dipersoalkan.
Sehingga menduduki jabatan-jabatan tertentu di internal BUMN justru untuk mencari rente.
Untuk memperkaya diri dan memperkaya kelompok dia.
Itu adalah persoalan pertama BUMN.
Agar kemudian kita juga tidak bias melihat persoalannya tidak hanya datang dari luar. Itu.
Dari internalnya sendiri secara organisasi.
Persoalan yang kedua adalah persoalan yang datang dari luar tentunya.
BUMN kita lagi-lagi menghadapi persoalan orang berseragam.
Berseragam partai politik.
Berseragam oknum penegak hukum yang memang punya kepentingan juga untuk mencari uang, mencari hal-hal tertentu di sektor BUMN kita.
Beberapa kasus yang melibatkan jabatan-jabatan strategis di BUMN kan memang melibatkan wajah dari orang yang berseragam tadi.
Berseragam partai politik misalkan saja dalam kasus PLN.
Jadi menurut saya kalau secara utuh kita melihat persoalan BUMN kita ada persoalan di internal dan ada persoalan di eksternal.
Jadi seluruh masalah sudah dipetakan dan mitigasi persoalan dari eksternal ini yang susah.
Karena akan butuh proses panjang, misalkan saja merombak sistem politik kita, memperbaiki aktor-aktor politik kita.
Cara yang panjang untuk memperbaiki kemudian agar para politisi yang menjadi lintah tersebut tidak menjadikan BUMN sebagai tempat kemudian untuk menghisap dan kemudian menggemukkan mereka dan kelompok mereka.
itu persoalan paling fundamental menurut saya
Dan kita bisa pastikan upaya dari KPK adalah bentuk pembersihan gitu ya kira-kira Mas Febri ya?
Baik, Mas Febri Diansyah, juru bicara KPK, terima kasih sudah bergabung bersama kami malam ini.
Koordinator ICW, terima kasih.
Dan kami akan segera kembali setelah jeda, tetap bersama kami.